Belanja pemerintah merupakan salah satu mesin pertumbuhan ekonomi nasional.
Dan di tengah ketidakpastian pasar, apa strategi pemerintah untuk menutupi defisit anggaran negara?
Tambal sulam defisit fiskal. Saya ulas lebih lengkap untuk Anda sore hari ini.
Tadi terkait apa yang disampaikan oleh produser lapangan Desi Aritonang terkait dengan sukuk.
Itu juga merupakan salah satu strategi yang akan tampaknya dilalui pemerintah untuk menutupi anggaran.
Karena sederhananya saya akan jelaskan nanti lebih khusus lagi. Ini adalah berangkat dari realisasi anggaran penerimaan dan belanja negara.
Realisasi APBN hingga kuartal pertama tahun 2015, data dari Kementerian Keuangan menunjukkan bagaimana realisasi.
Jadi kita akan membandingkan secara year on year ataupun juga periode yang sama pada tahun lalu.
Yang berbarcat berwarna biru adalah untuk tahun 2015 kuartal pertama.
Yang memiliki warna kuning nanti adalah kuartal pertama 2000.
Kita akan mulai saja bahas.
Bagaimana pada tahun 2015 kuartal pertama penerimaan negara bisa mencapai 370 triliun rupiah.
Sementara untuk tahun ini tampaknya agak seret penerimaan negara.
dua ratus empat puluh tujuh triliun rupiah yang berhasil dikumpulkan oleh pemerintah
Apa yang menjadi penyebab sehingga terjadi penurunan?
Sektor pajak sendiri memang mengalami koreksi ketika penjualan ataupun juga ekspor migas kita mengalami penurunan.
Ataupun juga penerimaan negara dari sektor.
Kemudian juga penerimaan migas utamanya yang mengalami penurunan.
Maka akan langsung saja berimbas pada penerimaan negara.
Tidak heran mengalami penurunan menjadi 247 triliun rupiah pada kuartal pertama tahun 2016.
Jadi penurunan cukup signifikan.
Kita lihat lebih dari 100 triliun rupiah penurunan.
Dan ini tampaknya membuat pemerintah harus memutar otak.
Apa yang harus dilakukan?
Tapi sesungguhnya ada yang positif.
Karena saya berbicara ke belanja negara.
Ternyata pada kuartal pertama tahun ini pemerintah sudah konsisten membuktikan program infrastruktur.
Kita lihat ada dibandingkan pada kuartal sebelumnya.
Jadi bukan pada tahun 2000 kuartal pertama tahun 2015.
Tapi angka 391 triliun rupiah memang mayoritas ataupun ditujukan untuk pembangunan infrastruktur.
Ini sesuai dengan apa yang selalu digadang.
Ataupun juga selalu diumumkan oleh Presiden Jokowi.
Jadi pada Januari saya ingat betul bagaimana statement beliau mengatakan bahwa.
Sudah saatnya jangan malu-malu, jangan ragu-ragu untuk menggunakan anggaran.
Januari langsung saja dimulai realisasikan untuk belanja untuk pemerintah sendiri.
Karena ketika pemerintah berbelanja, sederhananya begini.
Jadi ketika pemerintah membangun sebuah proyek infrastruktur, maka akan ada belanja, potensi belanja di sana.
Karena akan ada kucuran anggaran.
Karena akan ada kebutuhan tenaga kerja.
Ketika tenaga kerja mendapatkan gaji ataupun uang, mereka akan berbelanja.
Jadi ada selain efek primer, ada efek sekunder, multiplier effect yang akan terimbas.
Sehingga ekonomi akan mulai tumbuh.
Itulah mengapa pemerintahan Jokowi memang sangat gencar untuk mengimplementasikan belanja pemerintah.
Kita bandingkan pada kuartal pertama tahun 2015 440 triliun rupiah untuk belanja negara.
Namun cukup positif di angka 391 triliun rupiah.
Dan kita lihat.
Kita bergeser ke sini untuk melihat bagaimana defisit mengalami peningkatan yang cukup signifikan.
Defisit artinya adalah tekor.
Jadi pemerintahan Jokowi tekor tapi tidak apa-apa.
Sepanjang ada solusinya.
Karena ini merupakan hal yang sangat biasa di seluruh dunia.
Manajemen keuangan negara ketika terjadi tekor ataupun defisit.
Meski mengalami peningkatan dari 77 triliun rupiah pada kuartal pertama tahun 2000.
Namun pada kuartal pertama tahun ini mencapai 143 triliun rupiah.
Angka yang cukup besar sesungguhnya.
Namun kita lihat apa yang akan dilakukan oleh pemerintah.
Ternyata untuk pembiayaan obligasi di sini ada 144 triliun rupiah pada kuartal pertama tahun 2015.
Sementara 166 triliun rupiah pada kuartal pertama tahun 2016 ini.
Jadi pemerintah memang sudah antisipatif dengan mengeluarkan obligasi.
Jadi itu merupakan salah satu juga yang dipilih pemerintah untuk membiayai.
Obligasi diberikan ataupun juga diterbitkan kepada masyarakat ataupun kepada pihak yang ingin membeli.
Uangnya nanti akan diterima oleh pemerintah.
Akan diolah untuk menutup defisit tersebut.
Nanti ada kupon ataupun juga akan ada return ataupun keuntungan.
Ketika saya misalnya berinvestasi ataupun korporasi berinvestasi.
Maka hal tersebut bisa menjadi salah satu sumber likuiditas pemerintah untuk menutupi ini.
Likuiditas yang 143 triliun rupiah defisit pada kuartal pertama tahun 2000.
Saya ke slide selanjutnya untuk mengetahui.
Ini adalah usulan revisi target APBN 2016.
Kita lihat ini baik dari segi.
Pendapatan negara kemudian belanja negara dan apa opsi yang akan dipilih oleh pemerintah.
Kita lihat, ya ini adalah revisi target APBN 2016.
Saya jelaskan sedikit bahwa untuk yang berwarna biru adalah yang sudah ditetapkan APBN tahun 2016.
Sementara untuk yang akan direvisi ataupun APBN perubahan, rencana APBN perubahan 2016 akan ada yang berwarna kuning.
Kita lihat untuk pendapatan sendiri pemerintah tampaknya lebih realistis.
Harus memang realistis.
Karena tidak mudah dalam ketidakpastian pasar seperti sekarang.
Kita mendapatkan likuiditas.
Tidak ada lagi stimulus ataupun banjir stimulus lain dari Jepang mungkin rencananya.
Kita lihat untuk pendapatan negara saja.
Sebelumnya pemerintah begitu pede akan dapat di angka ini 1.822,5 triliun rupiah.
Mayoritas dari pajak.
Ataupun ya memang paling banyak kontribusinya adalah dari sektor pajak.
Pemerintah ternyata realistis.
Itu hampir mustahil untuk bisa terrealisasi.
Maka dalam rencana APBN perubahan nanti diturunkan menjadi 1.729,9 triliun rupiah.
Oke lah ya.
Karena realistis itu penting kadang ketika kita ingin membuat sebuah manajemen keuangan.
Apalagi manajemen sebuah negara ya.
Lalu kita lihat bagaimana dengan belanja negara.
Belanja negara memang diturunkan, namun tampaknya tidak terlalu banyak.
Kita lihat untuk dalam APBN 2016 ada di 2.095,7 triliun rupiah.
Mayoritas nanti ini memang selain untuk biaya infrastruktur utamanya untuk mendorong infrastruktur.
Namun ada juga untuk pembiaya operasional seperti pembiayaan kementerian dan lembaga.
Itu juga yang rutin akan menyedot APBN.
Dan tampaknya diturunkan di sana menjadi 2.045 triliun rupiah.
Tipis saja diturunkan untuk belanja negara.
Jadi tampaknya pemerintah begitu paham bahwa tidak baik juga kalau terlalu menurunkan banyak untuk belanja.
Karena di sana ada sumber mesin ekonomi nasional.
Karena ketika itu tetap digelontorkan apalagi tepat sasaran.
Itu akan bisa mendorong, memboost ekonomi nasional untuk tumbuh lebih baik.
Dan kita lihat ternyata defisit fiskal.
Yang dihasilkan, realisasi kita lihat APBN 2016 ataupun targetnya pada 2016.
Defisit ada di 273,2 triliun rupiah.
Dan kita lihat ternyata makin membengkak dengan strategi yang ditetapkan oleh pemerintah tadi.
Dengan menurunkan pendapatan negara, kemudian juga menurunkan belanja negara.
Jadi angkanya menjadi 315,3 triliun rupiah.
Dan pemerintah, angka ini menjadi penting karena ketika pemerintah mengajukan untuk merevisi.
APBN perubahan, nanti pemerintah harus berpikir ini bagaimana menutupinya.
Harus ada solusi.
Apalagi salah satu solusi utama yang akan ditempuh pemerintah selain pembiayaan ataupun utang.
Negatifkah? Tidak selalu.
Karena memang itu merupakan salah satu solusi yang biasa ditempuh oleh pemerintah.
Kita lihat 273,2 triliun rupiah angka ini nanti harus ditutupi dengan pembiayaan ataupun utang.
Pembiayaannya dari mana saja nanti kita akan bahas lebih khusus lagi.
Dan kita juga nanti akan memiliki soundbite.
Petinggi negara yang akan terkait juga dengan strategi pemerintah.
Jadi utamanya pemerintah ketika mengajukan APBN perubahan.
Mereka sudah memikirkan bagaimana menutupi, menambal ini kekurangan.
Apa kompensasinya, apa cara yang akan ditempuh untuk menambal kekurangan.
Sama saja seperti kita ketika misalnya kita dalam keuangan keluarga per bulan.
Kita ada utang ataupun juga untuk menutupi utang yang lain.
Kita harus membuka utang yang baru untuk menutupi utang yang lama.
Tapi cerdas harusnya caranya.
agar kita tidak terkungkung dengan nusantara
Tidak terkungkung dengan bunga yang sangat tinggi.
Jadi harus ada negosiasi, harus ada pembelajaran yang lebih khusus.
Lebih bijak di sana ketika kita akan membayar utang lama dengan utang yang baru.
Lalu apa opsi tambal sulam pemerintah?
Ini yang menarik yang akan kita bahas.
Ya, ada tiga sesungguhnya yang mungkin bisa ditempuh oleh pemerintah.
Saya suka dengan gambar burung kemudian membawa benih ataupun tanaman ini.
Ini artinya amnesti pajak.
Ini merupakan salah satu yang paling dinanti oleh pemerintahan Jokowi.
Baik itu di tax haven ataupun lainnya.
Yang dimiliki ataupun dititipkan oleh orang-orang super kaya di Indonesia.
Di negara-negara tersebut kembali ke Indonesia.
Dan akan dikenakan pajak.
Maka itu akan bernilai 60 sampai 80 triliun kalau saya tidak salah.
Jadi 60 sampai 80 triliun apabila itu berhasil pengampunan pajak tersebut.
Terlepas dari pro dan kontra.
Kenapa orang kaya diampuni ketika malas bayar pajak?
Mengapa segmen yang memang tertib pajak seperti segmen menengah ke bawah?
Tidak pernah dapat pengampunan apa pun.
Tapi berbicara mengenai uang yang sangat besar.
Uang jumbo pasti juga harus spesifik treatmentnya.
Jadi pemerintah juga harus memiliki political willingness yang baik.
Dan pemerintahan Jokowi ketika gagal pada beberapa waktu yang lalu.
Meloloskan undang-undang mengenai tax amnesty di parlemen.
Optimistis sekali bahwa ke depan mereka akan bisa meloloskan undang-undang tersebut.
Dan akan mendapatkan bantuan likuiditas.
Dari berapa tadi 300 triliun rupiah.
Maka ada bantuan apabila terrealisasi.
enam puluh sampai delapan puluh triliun rupiah
Selanjutnya pemerintah juga, pemerintahan Jokowi akan memangkas 50 triliun rupiah.
Untuk belanja kementerian dan juga lembaga.
Biaya operasional salah satunya.
Kemudian juga ya kita lihat seperti kementerian-kementerian.
Untuk mengadakan rapat-rapat yang tidak terlalu penting.
Itu harus dihapus oleh pemerintahan Jokowi.
Untuk tujuan penghematan.
untuk kementerian dan lembaga
Karena 50 triliun itu bukan angka yang sangat sedikit.
Jadi pemerintahan Jokowi akan memangkas 50 triliun rupiah.
Dan itu akan sangat berimbas.
Utamanya untuk Anda para pegawai negeri sipil mungkin.
Ataupun juga program-program yang lain.
Kemudian akan menambah utang senilai 42 triliun rupiah.
Jadi tiga opsi yang akan ditempuh oleh pemerintah.
Amnesti pajak, pangkas belanja kementerian.
Kemudian akan menambah utang.
Saya akan memperlihatkan pada Anda statement.
Ketika saya mempertanyakan Wakil Presiden Yusuf Kala.
Apa yang akan ditempuh oleh pemerintahan Jokowi?
Untuk menambal defisit anggaran mereka.
Kita saksikan bersama.